Laporan ini membuat peringkat kinerja inovasi dari 127 negara di dunia.
Hasilnya, Swiss masih bertahan di posisi puncak sebagai negara paling inovatif di dunia.
Lantas di mana posisi negara kita, Indonesia?
Apa yang bisa dikejar Indonesia untuk memperbaiki posisi?
Negara paling inovatif di dunia, saya ulas sebelengkap untuk Anda pada sore hari ini.
Kita lihat bersama bicara mengenai inovasi.
Pastilah ini menjadi sebuah pekerjaan rumah yang tidak mudah memang.
Apalagi untuk negara berkembang.
Tapi tidak ada yang tidak mungkin karena ternyata dari 1 sampai 10.
Ternyata ada juga negara-negara tetangga kita yang sangat dekat.
Yang masuk 10 besar meskipun posisi Indonesia sangat jauh.
Kita lihat seperti apa.
Siapa yang berada pada posisi pertama?
Selalu saja bertahan seperti tahun sebelumnya, yaitu Swiss berada pada posisi pertama.
Dan beberapa hal yang ditilik adalah bagaimana sisi pendidikan,
Bagaimana riset dilakukan, bagaimana memanfaatkan sumber daya menjadi sebuah inovasi.
Hak paten juga menjadi salah satu barometer untuk penilaian tersebut.
Skor Swiss 67,7 sebagai negara paling inovatif di dunia.
Selanjutnya siapa yang berada pada posisi kedua adalah Swedia dengan
Setelah Swedia diikuti lagi masih dari Eropa, yaitu Belanda dengan skor 63.
Dan kemudian Amerika Serikat justru di bawah negara-negara tersebut.
Amerika berada pada posisi 60 keempat dengan skor 60.
Misalnya hari ini di Instagram, official Instagramnya Mark Zuckerberg hari ini dia memamerkan.
Bagaimana penelitian Facebook untuk menerbangkan sebuah pesawat dengan menggunakan solar cell.
Itu adalah inovasi-inovasi yang sudah dilakukan oleh negara-negara.
Maju seperti Eropa dan kemudian juga Amerika Serikat.
Kalau kita menilik ke sana kita agak, bukan agak, sangat ketinggalan jauh.
Kita sibuk saja dengan urusan apa gitu yang tidak membuat negara ini maju.
Saya tidak bilang semuanya, tapi kita terlalu berkutat dengan hal-hal yang sifatnya sangat simbolis.
Tapi kita lupa bahwa negara-negara maju sudah begitu pesat dengan penemuan, inovasi, teknologi, dan lain sebagainya.
Amerika berada pada posisi keempat, kemudian pada posisi kelima adalah Inggris 60.
Yang sedikit membuat hati saya menyayat adalah bagaimana negara tetangga kita, Singapura.
Masuk 10 besar, peringkat ketujuh negara paling inovatif di dunia dengan skor 58.
Diikuti oleh beberapa negara lainnya. Setelah Singapura kita lihat ada beberapa negara lain.
Yaitu Finlandia, Jerman, kemudian juga Irlandia.
Artinya Singapura bisa lebih unggul dibandingkan Jerman.
Negara dengan ekonomi terbesar di Eropa, Singapura lebih unggul.
Sebagai negara hub perdagangan dunia di Asia Tenggara, Singapura kita patut mengapresiasi dan kita harus mengakui kelebihannya.
Bagaimana dengan Indonesia? Jauh, bro. Kita lihat Indonesia peringkat ke-87.
Ada kenaikan dibandingkan tahun sebelumnya.
Tahun sebelumnya kita punya nilai ataupun skor sekitar 29, tapi kemudian kita memperbaiki dengan 30.
Ada perbaikan, tapi skor ini kalau kita bandingkan dengan Swiss tidak ada separuhnya.
Jauh sekali, masih begitu panjang jalan kita.
Indonesia 30,1 dan berada pada posisi ke-87 sebagai negara paling inovatif di dunia.
Ini adalah beberapa indeks inovasi global yang dirata-ratakan.
Ada rasio efisiensi baik input maupun output.
Institusi seperti apa, institusi pemerintahan merespon setiap inovasi yang dilakukan.
Riset, anggaran riset, sumber daya manusia.
Seperti apa pendidikan yang diberikan kepada sumber daya manusia.
Pendidikan tinggi utamanya engineer, kemudian juga scientist.
Seperti apa pemerintah fokus untuk membangun, menghidupkan komunitas saintis, kemudian juga engineer.
Itu menjadi perhitungan infrastruktur.
Tampaknya di pemerintahan Jokowi sudah mulai mengejar ini, tapi mungkin ini juga sudah dengan paket kebijakan ekonomi.
Ini yang belum.
Mungkin ini bisa menjadi salah satu pertimbangan pemerintahan saat ini.
Lakukanlah yang terbaik untuk riset dan pengembangan sumber daya manusia.
Utamanya di pendidikan tinggi.
oke terima kasih
Pengetahuan dan teknologi.
Kita sudah seharusnya kita punya banyak anak muda yang sangat kreatif, inovatif, bahkan mereka bisa memonetisasi.
Gojek misalnya juga bisa menjadi salah satu barometer.
Tapi banyak lagi yang harus kita lahirkan dari anak Indonesia sendiri dan juga kreativitas.
Jadi ini harus menjadi salah satu acuan kita untuk mengembangkan negara ini agar menjadi negara yang melek dengan inovasi.
Lalu seperti apa posisi Indonesia?
Inilah peringkat posisi Indonesia.
Dari peringkat ke-87 tersebut, Indonesia yang paling jauh, ini angkanya adalah, ini ada angka ini adalah peringkat ya, yang paling jeblok adalah institusi.
Artinya institusi pemerintahan belum bisa merespon dengan sangat optimal setiap ada inovasi atau mungkin jangan-jangan birokrasi untuk mematenkan.
Itu ribet jangan-jangan.
Atau tidak tersosialisasi dengan baik.
Perlu dilakukan evaluasi agar indikator institusi.
Bisa jauh lebih baik dari peringkat 102.
Kita total secara overall kita 87 peringkatnya, tapi untuk institusi adalah yang paling jelek.
Bagaimana dengan riset dan sumber daya manusia?
Kreativitas kita lumayan ya.
Ya lumayan lah.
Kemudian pengetahuan dan teknologi.
Bisnis, jadi lingkungan bisnis kita itu mendukung nggak kayak ease of doing business.
Seperti apa sih kalau orang mau buka bisnis?
Kita peringkat 96, agak jauh juga.
Dan yang paling tinggi di antara semua indikator-indikator itu peringkatnya adalah pasar.
Kita Indonesia, pasar terbesar di Asia Tenggara gitu.
Siapa pun pasti mau masuk sini.
Padahal potensi pasar ini harusnya dimanfaatkan dengan luas oleh pemerintah. Ini yang menjadi PR utama.
Institusi harus bisa lebih responsif, harus bisa lebih bisa memangkas birokrasi mungkin.
Sehingga ketika akan mematenkan misalnya bisa dengan lebih mudah gitu dilakukan.
Lalu kita ingin membandingkan sedikit saja, ini menarik.
Seorang ekonom ya, saya mengambil dari Faisal Basri.
Bahwa dia membandingkan posisi Indonesia dan Vietnam.
Jadi dalam perbandingannya Vietnam itu sudah menyalip Indonesia sesungguhnya.
Padahal kita sempat di atas Vietnam pada saat Vietnam peringkat 65, kita udah peringkat 40-an.
Tapi ternyata pada tahun 2008, 2009 kita disalip.
Dan mereka bersiap untuk melesat ya, kita lihat bersama.
Seperti apa peringkat Indonesia misalnya?
Ini adalah peringkat antara Indonesia dan Vietnam.
Dan kita lihat angka ini, posisi ini kita lihat.
Ini adalah Vietnam.
Ini adalah Indonesia.
Dan kita tahu Vietnam itu juga sudah menelurkan paket kebijakan ekonomi ya.
Lima tahun sebelum Indonesia mengeluarkan hal tersebut.
Artinya apa? Vietnam itu mungkin memiliki sebuah intuisi yang cukup baik untuk sisi ekonomi.
Karena kita tahu mereka punya sejarah panjang ketika perang melawan negara adidaya.
Hal tersebut membuat mereka justru sekarang bukannya tertutup malah makin terbuka.
Trans-Pacific Partnership Vietnam salah satunya yang berasal dari Indonesia.
Dari Asia Tenggara maksud saya.
dan indonesia pada saat itu masih mempertimbangkan
Meskipun akhirnya hari ini dianulir oleh Presiden Trump.
Tapi paling tidak ini menjadi salah satu evaluasi kita ke depan.
Negara sebesar ini, lebih dari 250 juta jiwa dengan alam, dengan sumber daya alam yang begitu kaya.
Masa iya kita nggak bisa mengolah sumber daya itu menjadi sebuah inovasi?
Dan menjadi negara yang berdaulat dan disegani di dunia.